Seorang pedagang roti keliling.
Senin siang ditangkap petugas reskrim.
Polsek Parung Panjang.
Setelah dilaporkan atas dugaan tindak KDRT.
Terhadap istrinya selama berbulan-bulan.
Sebelumnya korban diketahui berhasil kabur.
Melalui plafon kamar.
Hingga meminta tolong kepada pengurus RT setempat.
Selain mengaku disekap.
Korban yang baru menjalani rumah tangga.
Selama satu tahun itu juga mengaku.
Kerap dianiaya dan diancam oleh suaminya.
Sementara dari pemeriksaan polisi,
Korban mengalami luka memar dan sobek di bagian wajah.

Carikan visum. Istrinya bilang itu sempat ada ancaman mengenai.
masak tim gini membawa ke di polsek
Hingga kini polisi masih mendalami.
Kasus dugaan KDRT tersebut.
Sekaligus menyelidiki motif pelaku.
Jika terbukti bersalah.
Pelaku dijerat pasal berlapis.
Dengan ancaman di atas 7 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.